Dalam rangka memperingati HUT ke-73 Republik Indonesia sekaligus HUT ke-73 TNI, Tentara Nasional.
Indonesia melakukan tari Gemu Famire secara serentak di tiga zona waktu berbeda.
Peserta tarian massal yang mencapai lebih dari 300 ribu orang ini pun dicatat dalam Museum Rekor Indonesia atau MURI.
Diadakan serentak di tiga zona waktu yang berbeda pada Selasa pagi, panitia Mabes TNI juga mendatangkan Frans Cornelis Dian Bunda.
Pencipta sekaligus penyanyi lagu Gemu Famire yang ternyata adalah seorang guru SMK di Maumere.
Berbarengan dengan di Jakarta, sebanyak 11.200 anggota TNI, Polri, dan masyarakat sipil menari Gemo Famire.
Di dermaga Pangkalan.
TNI Armada Timur, Surabaya.
Sementara di seluruh Jawa Timur ada sekitar 37 ribu orang yang menari Gemu Famire.
Sementara itu, meski di bawah guyuran hujan lebat, lebih dari 3.000 prajurit TNI, Polri dan warga.
Melakukan tari Gemu Famire di Mako Armada 14, Sorong.
Tari masal Gemu Famire ini juga diharapkan dapat menyatukan semangat kebersamaan jelang tahun pemilu.